Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu adalah nama-nama pasar.
Nama pasar atau nama hari ya?
Benarkah seluruh nama pasar di Jakarta yang menggunakan nama hari masih eksis sampai sekarang?
Jakarta memiliki nama-nama pasar yang sesuai dengan nama hari dalam sepekan.
Ada yang masih eksis sampai sekarang, namun ada juga yang sudah tergerus zaman dan berganti nama.
Sebutkan nama pasar di Jakarta yang menggunakan nama hari.
Oh, oke, ada pasar Kemis, pasar Jumat, terus pasar Senen.
Pasar Minggu, Pasar Senen, Pasar Rebo, Pasar Jumat.
Selanjutnya nih, ada nggak sih pasar Selasa dan pasar Sabtu di Jakarta?

Kurang tahu kalau itu. Kurang tahu ya, belum pernah dengar ya?
Nggak tahu ya.
Penamaan pasar sesuai nama hari telah ditetapkan sejak zaman kolonial Belanda.
Pada masa itu, pemerintah Belanda hanya mengizinkan membuka
Sesuai dengan hari yang ditentukan, dengan wilayah terbatas dan berpindah-pindah.
Hal inilah yang membuat masyarakat akrab menyebut nama pasar sesuai dengan hari dibukanya pasar.
Lantas, jika hingga kini masyarakat masih mengenal Pasar Senen, Pasar Rebo, Pasar Kamis, Pasar Jumat, dan Pasar Minggu,
Di mana ya Pasar Selasa dan Pasar Sabtu?
Menurut pengakuan dan di dalam cerita rakyat.
Memang ada hari-hari tertentu yang menurut perhitungan petang-petangan namanya ya.
Perhitungan-perhitungan, petang-petangan itu.
Kalau kita jalan setiar namanya, jalan setiar itu jalan usaha, jalan dagang, jalan ke pasar.
Pada hari itu, maka itu kurang baik.
Seiring dengan pergantian kekuasaan di akhir abad 19, aktivitas perekonomian di ibu kota semakin meningkat.
Hal ini membuat.
Pasar-pasar semakin menjamur dan buka setiap hari.
Seiring berjalannya waktu, Pasar Selasa kini lebih dikenal dengan nama Pasar Koja Baru, Jakarta Utara.
Sementara yang dahulu adalah Pasar Sabtu, kini tenar dengan sebutan sentra grosir terbesar di Asia Tenggara.
Yakni Pasar Tanah Abang, Jakarta Pusat.